Pada bilangnya cinta. Cinta apaan?
Hari ulang tahun istrinya aja gak inget.
Apa ini pertanda?
Kalau Mas Randy emang peduli sama aku.
Ada rasa sama aku.
Mas Randy tahu dari mana?
kak gak di rumah
Di rumah sakit.
Pak Angga ke rumah sakit.
Terus Mas Randy kepikiran aku ya?
Khawatir aku sendirian di rumah.
Pak Al yang suruh buat ngecek kamu.
Kamu tolong cek Catherine di rumahnya Angga.
Angga sama Michi lagi di rumah sakit kan soalnya.
Ke rumah.
Angga untuk cek Catherine.
Kalau misalkan Catherine minta diajak ke rumah sakit.
Kamu anterin sekalian.
Sekarang juga saya ke sana.
Jadi nyamperin aku cuman karena disuruh Kak Al.
Iya, Pak Al bilang demi keselamatan kamu.
sedih banget sih

Sedih banget.
Sih.
Kirain Mas Randy datang karena khawatir sama gue.
Ternyata disuruh Kak Al.
Berarti kalau nggak disuruh dia nggak bakal datang dong.
Kayaknya Mas Randy emang gak tertarik dia sama gue.
Jadi mendingan gue jangan pernah berharap lagi.
Daripada sakit hati.

Masa iya sih Ren, kamu masih mengharapkan dia?

Aku udah gak ngarepin dia lagi.
Ya, aku cuman takut aja kecewa lagi nantinya.
Tapi Ren, kamu itu jangan cap semua perempuan seperti itu.
Mama yakin kamu pasti akan ketemu perempuan yang lebih baik.
Dan cocok buat kamu, Ren.
Dia kan kayaknya seneng banget sama kamu ya.
Mama apaan sih, Ma?
Pikirkan perkataan mama tadi yo.
Mama tuh pengen banget ngeliat kamu bahagia bersama pasangan kamu, Ren.
Apa saya
kenapa sih mama
Belajar membuka.
Hati saya ya.
Untuk wanita lain.

Sendiri kok. Catherine.
Apa lagi sih?
Tunggu sebentar.
Koper kamu.
Sorry.
Gak apa-apa. Nggak.
Makasih ya.
Sejam lagi aku ulang tahun.
Nih Mas Al.
Bakal ngucapin.
Jam 12 nggak?
Tidurnya pulas.
Udah pasang alarm?
Aku pura-pura tidur ah.
Biar Mas Al gak kesel kalau surprise-nya ketahuan.
Udah jam 12 lewat 23 menit.
Mas Al kok tetap tidur?
Terus dia nggak pasang alarm lagi.
Lupa deh kayaknya.
Masa istrinya pertama kali ulang tahun.
Gak pernah jadi orang yang pertama ngucapin sih?
Aku bangunin ah.
Mas Al pasti capek ngadepin teror belakangan ini.
Berhenti sini aja, Bang.
Bukannya masih jauh, Pak?
Gak apa-apa, di sini aja.
Oh, baiklah, Pak.
Itu orang ngapain di depan rumah gue?
Udah 3 hari nih, Bos.
Gak ada tanda-tanda si Ricky balik ke rumahnya.
Aldebaran ngelindungi dia.
Datang juga lu akhirnya ya.
Gak sia-sia gue nunggu lama-lama di sini.
Ya Allah, aku mohon pertolonganmu agar persidanganku hari ini kau lancarkan.
Kau beri kemudahan.
Izinkanlah aku berkumpul kembali dengan suamiku, ya Allah.
Dan izinkan aku untuk merawat putriku Elsa.
Bu Sarah, Ibu siap-siap ya untuk pergi ke pengadilan.
Dan ini baju yang harus Ibu pakai. Silahkan.
Terima kasih ya.
Mas udah mau sholat subuh, Mas Al tetep gak ingat sama ulang tahun aku sih.
Kamu kebangetan deh, Mas.
Pada waktu dia ulang tahun aku siapin.
Surprisein buat dia.
Padahal bilangnya cinta.
Cinta apaan? Hari ulang tahun istrinya aja gak inget.
mas al lempar tanah
Mas.

Aku.
di ekipan pun tak ada udahan
Andin. Ya.
Kan?
Sidang Mama Sarah hari ini.
Biar saya aja yang datang ya.
Kamu sama mama diem di rumah aja.
Saya takut kejadian yang aneh-aneh lagi nanti.
Ternyata Mas Al lupa ulang tahun aku.
Masa ulang tahun istrinya.
Gak diucapin sama suaminya.
Handphone saya bunyi, tolong.
Gue dapat nomor lo dari Rafael.
Ada apa, Rik?
Barusan gue pulang ke rumah.
Dan ternyata ada orang yang ngawasin rumah gue.
Gue rasa itu antek-anteknya Felix.
Sekarang orangnya udah kabur.
Tapi HP-nya ketinggalan.
ini dia dia

Terakhir sebelum ribut sama gue, dia nelfon bosnya.
Dan dia sebut-sebut nama lo.
Handphonenya masih Anda pegang kan?
Handphonenya masih sama gue.
Siapa tahu lo penasaran siapa bos mereka.
Oke. Kalau nggak ngerepotin, Anda bisa ke rumah saya nggak pagi ini?
Boleh. Share location alamat rumah lo.
Iya. Ricky bilang barusan katanya habis berantem sama anak buah si peneror.
Dan handphonenya anak buah si peneror itu nggak sengaja ketinggalan.
Ke sini dia.
Ya paling saya mau siap-siap dulu, mau nunggu Ricky di bawah.